Ini tadi kalau jadinya nasi Hainam.
Pasti akan lebih bagus sebetulnya.
Tapi rasanya pasti enak.
Aku sebetulnya berharap.
Ini bisa jadi sesuatu yang romantis.
Buat kita berdua.
Tapi romantis itu kan gak.
Nggak dilihat dari makanannya, Pak.
Sama siapa kita.
Masih ada yang mau disampaikan lagi?
Padahal papa sangat berharap.
Kalau kamu datang ke sini.
Karena kamu kangen sama papa.
Tapi papa tahu.
Semua butuh waktu.
Papa akan tunggu.
Sampai hari itu tiba ya.
Kok bisa ada di sini?
Saya jelasin dulu.
Tadi waktu di jalan.
Rena minta ketemu sama Nino.
Makanya saya antarin ke sini.
Saya tanya alamatnya sama Randy.
Kenapa nggak bilang sama aku sih, Mas?
Sayang beneran mau ketemu sama Om Nino?
Papa bisa merasakan kebingungan kamu, nak.
Kebingungan mempunyai dua ayah.
Papa cuma pengen kamu mengerti.
Meski kamu bukan anak kandung papa.
Meski tanpa pertalian darah.
Tapi cinta papa pada Reina itu sangat besar.
Sebenarnya Papa ingin melindungi kamu, nak.
Papa ingin sekali menyayangi kamu.
Tapi Papa tahu.
Kesalahan Papa butuh waktu untuk semuanya.
Papa akan tunggu.
Sampai kapan pun saya.
sampai ketemu di rumah
Sabar, Tante nunggu makanan minumannya emang agak lama.
Kalau di sini, tapi enak kok, dijamin.
Udah sering ya di sini makan ya.
Kok kebetulan banget sih kalian bisa ke sini?
Ren, sini duduk dulu.
Ini Ibu Elsa.
Ini gini loh Mbak Bella, maaf ya.
Tadi memang tante yang ngasih tahu ke Randy.
Untuk Randy datang ke sini.
Karena kan kita mau makan siang.
Jadi tante kasih tahu Randy.
Terus tante bilang.
Kalau dia ada waktu bisa nyusul ke sini.
Akhirnya makan siang jadi rame-rame.
Oh, ada Bu Chandra juga ya di sini.
Ini kenapa Elsa malah muncul di sini juga sih?
Kenapa Mama Chandra nemuin Jessica ya?
Kan gak mungkin kebetulan.
Mama ketemu mereka di sini.
Mama Chandra kan orangnya rumahan.
Jadi nggak mungkin lah keluar rumah.

Kan ada maksud dan tujuannya.
Pak.
aku aku definitely bisa
aku memang udahnya yee

dia bagus banget
sedikit tak metro
gue pemburu keluarga aku
terima kasih bapak

saya langsung masuk ya
Ngapain lu ketawa-ketawa senyum-senyum sendiri?
Kita tadi dapat kiriman gambar.
Yang mana ada Mirna, ada Pak Rija.
Jadi efeknya nih.
Si Uya jadi pengen gandeng.
Gandeng ayang Kiki.
Ampun Mbak Mirna, ampun.
Saya pergi duluan deh.
Udah endah aja dah.
Tante cocok loh sama makanan di sini.
Aku biasanya juga selalu pesan ini.
Makanya aku pesenin Tante Mayang soto juga.
Tapi hari ini aku lagi pengen makan yang lain.
Aduh, Bel.
Maaf ya, kayaknya ini ada kerjaan dadakan yang aku harus kantor sekarang juga.
Gak apa-apa, Mama di sini aja.
Habisin dulu aja makanannya, Ma.
Tapi kan Tante Mayang.
Kita baru mau makan atau belum selesai juga. Eh.
Tadi sudah makan di rumah, Mbak.
Udah gak apa-apa.
Mama pulang aja, Ren.
Ya udah kalau gitu.
Saya duluan ya semuanya.
Kita bareng ya, Jen?
Tante Karina, kita juga mau bareng.
Tapi kan tante juga sama makanannya belum habis loh.
Ya, tapi mau bareng Jeng Mayang ini sekalian pulang ya.
Ya udah kalau gitu kita tunggu di depan ya.
Mas Chandra, saya tunggu di depan.
Elsa. Bentar ya.
Kamu boleh aja sih saya ngobrol, tapi gak apa-apa ya, gak lama-lama ya.
Aku tunggu di sini aja.
Aduh, kayaknya emang.
Elsa? Kayaknya sih nggak bisa loh, soalnya mama juga udah janji loh sama orang.
Iya, saya maaf banget ya, cuman kan masih di jam kerja nih, juga waktu makan siang.
Ya, sebentar lagi bakal habis, kita harus balik kerja. Aku juga mau balik ke kantor kok.
Balik sama aku aja ya ke kantor. Atau.
Enggak gini, Mbak.
Selesai kantor kita ketemu buat ngobrol.
Ya boleh juga, tapi nanti kita atur lagi ya.
Aduh, Elsa tuh mau ngomong apa sih? Jangan-jangan ini ada hubungannya sama Jessica dan Nino.
Padahal saya tuh berniat menjodohkan Jessica dengan Nino. Ya minimal membuat mereka dekat dulu.
Oh, aduh kayaknya nggak bisa sih, Sa. Maaf banget deh. Ini soalnya udah mepet waktunya. Mama ada janji habis dari sini langsung ya.
Kok gue ngerasa ditolak gini ya sama Mama Chandra?
Yaudah kapan-kapan aja deh mah. Nanti kita kejanjian lagi untuk ketemu.
Ya, ya. Ya, bisa ya nanti lain waktu ya. Oke. Kalau gitu kita jalan ya.
Gue jadi curiga nih sama Mama Chandra. Kayaknya dia mendukung Jessica dekat sama Nino.
Udah. Berarti Tante Mayang sama Tante Karina barengan ya?
Kalau gitu aku sama Elsa juga udah pesen taksi online, kita duluan ya.
Kita mau balik ke kantor.
Oh, jangan, Mbak. Mbak Bella bisa bareng Randy loh. Kan sama-sama mau ke kantor.
Jess, Tante juga kan naik taksi. Kayaknya lewat kantor kamu deh. Nanti bisa barengan sama Elsa berdua ikut ya.
Kenapa nggak sama Randy aja ya?
Tuh Mbak, betul apa yang dibilang sama Bu Elsa.
Lebih baik bareng aja sama Randy, biar sama-sama juga.
Ya, bareng sama kita yuk.
Maaf banget Tante Mayang, Tante Karina, tapi tadi waktu on the way ke sini dari situ aku udah pesan taksi online.
Taksi online juga udah sampai. Maaf banget aku terlanjur mesen.
Ya udah gak apa-apa kalau gitu.
Yaudah yuk. Permisi. Selamat siang.
Sampai ketemu lagi ya.
Iya Tante, makasih ya untuk makan siang barengnya. Makasih, Mbak. Mari di. Iya. Makasih.
Ya udah kalau gitu kita balik juga.
Tadi kayaknya kamu nikmatin banget ya dideketin sama dua mama, Tante Mayang dan Mama Chandra.
Ya, kenapa kamu bisa menikmati makan siang sama mereka?
Ya nggak tahu saya, cuman kebetulan aja Tante Mayang ngechat aku untuk ngajakin makan siang bareng.
Tante Karina juga gitu.
Jadi aku pikir ya udah kalau gitu makan siang bareng aja sekalian.
Sekarang gini deh, saya tahu niat Mama Chandra itu ngajak kamu makan siang itu karena supaya kamu bisa deket sama Nino, iya kan?
Dan begitu sebaliknya, Tante Mayang makan siang sama kamu supaya kamu bisa deket sama Randy.
Udah deh, Sa, kayak kamu terlalu ngaco ngomong kayak gini, ngaco banget.
Udah dong Jess, jangan terlalu naif lah. Masa hal sesimpel kayak begini aja masih nggak ngerti?
Atau kamu suka ya direbutin kayak begini?
Oke, terserah kamu. Terserah kamu mau berpikir seperti apa. Kalau dari aku nggak pernah berpikir seperti itu ataupun merasa kayak gitu.
Ya emang kita beda sih, Sah. Kalau orang tua kamu kan masih lengkap. Kapan pun kamu pengen makan bareng sama mereka, kamu bisa.
Dan itu pasti rasanya happy banget bisa satu meja sama mereka.
Ya emang beda sama aku yang udah gak punya orang tua lagi.
Jadi buat aku ketika ada dua seorang mama ngajakin aku makan siang bareng, itu sangat berharga dan aku bahagia banget. Terserah kalau di mata orang itu hal yang sepele.
So anyway, gimana keadaan mama kamu? Aku sempat dengar kabar Tante Sarah sakit ya.
Ya udah baikan kok sekarang.
Pak Abimana udah bawa dokter dan suster ke rumah. Udah sempat juga dibawa ke rumah sakit. Tapi sekarang udah dibawa pulang ke rumah. Jadi ya udah lebih baik aja sih sekarang.
Syukurlah kalau gitu, aku senang denger ya.
So itu berarti artinya kamu sama Abimana hubungannya udah semakin deket ya sekarang.
Enggak, biasa aja kok.
Apaan sih? Udahlah, gak usah ngalihin. Saya tuh sebenarnya masih penasaran, kenapa kok bisa-bisanya kamu itu menikmati makan siang sama Mama Chandra sama Tante Mayang.
Ya ampun Elsa, kalau kamu emang masih segitu penasarannya, kamu silahkan hubungin Tante Mayang, hubungin Tante Karina.
Kamu tanya langsung ke mereka, ada apa sih Tante? Kok ngajakin Jessica makan siang bareng?
Ren, Mama tuh masih bingung deh. Tadi kok tiba-tiba ada Bu Chandra yo waktu Mama lagi makan siang sama Mbak Bella. Ada apa ya?
Ya aku malah nggak tahu, Ma. Soalnya kan tadi juga aku telat datang.
Iya sih, Ren. Apa benar-benar Mbak Bella udah pindah ke lain hati kayaknya tuh.
Mama bisa lihat itu dari mana, Ma?
Ya, ya Mama ngerasa gini loh, Ren. Sekarang ini Mbak Bella berubah gitu. Kalau dulu tuh dia ekspresif, terus suka nervousan gitu, terus suka ngomongin kamu gitu loh.
Kalau sekarang gak ada yang ngomongin kamu sama sekali, Ren.
Iya, sebenarnya saya juga penasaran sih. Kenapa Bella bisa berubah sekarang.
Duh, kurang air lagi. Astagfirullah.
Eh, mama, mama ngapain ke sini?
Gak apa-apa, tadi aku dengar papa teriak.
Mau aku bantuin?
enggak enggak enggak udah udah kamu gak usah liat kamu gak usah liat
Biar kamu nggak lihat. Ayo, ayo, kamu pokoknya nggak boleh ke sini. Apa pun yang terjadi, jangan ke sini. Udah, udah, udah. Udah, udah, udah. Udah.
Aduh, gosong lagi.
Nggak enak. Aduh.
Kenapa ya garam udah gula? Masa bubur pakai gula? Aduh.
Soalnya aku nungguin dari tadi kamu selesainya lama banget. Siapa tahu kamu butuh bantuan aku.
Enggak, aku gak butuh bantuan kok. Aku lagi masakin kamu sesuatu yang spesial.
Kalau lihat dari bahan-bahannya.
Tadinya niatnya adalah nasi Hainam, tapi ternyata jadinya bubur ayam.
Gak apa-apa, aku suka bubur ayam.
Ya, ya nggak apa-apa ya bubur ayam ya.
Pokoknya aku mau lihat kamu sehat.
Kamu segar lagi ya. Pokoknya kamu tenang aja, aku yang masakin buat kamu. Ya sayang ya.
Iya, aku udah sehat.
Entah siapa yang akan dipanggil Allah lebih dulu. Biarkan ini jadi rahasianya.
Tapi semoga waktu yang tersisa bisa kami isi dengan saling membahagiakan satu sama lain.
Makasih ya, Pak.
Itu yang buat Rena kenapa pengen pulang cepat.
Dan itu juga kenapa akhir-akhir ini Rena jadi sering murung.
Kalau saya sih berharap temennya itu bisa diberikan pengertian lah sama orang tuanya.
Supaya temennya juga tahu apa yang dilakukan atau yang dibicarakan dia itu sebenarnya sesuatu yang nggak baik.
Dan bisa menyakiti temennya.
Ya, kamu benar. Tapi kita juga harus bisa istilahnya memberikan pengertian ke Rena.
Itu kan maksudnya orang tua anak tersebut memberikan penjelasan ke anak.
Kita juga harus memberikan apa ya, rasa security, rasa comfort, dan rasa cinta ke Rena.
Karena apa ya, masalah kayak gini ya, perundungan, bully-bulian seperti ini tidak akan berhenti sampai sini aja.
Nanti begitu Rena beranjak dewasa, apalagi nanti pas menginjak SMP, SMA, hal-hal seperti ini pasti juga akan terjadi lagi.
Gimana caranya supaya kita bisa mempersiapkan Rena menjadi anak yang mencintai keluarganya, mencintai dirinya sendiri, dan penuh dengan kepercayaan diri.
Jadi dia bisa istilahnya tuh apa ya, tidak terpengaruh dengan perundungan atau bully-bulian seperti ini.
Dan yang terpenting adalah gimana kamu sama Andin nanti bisa memberikan pengertian ke Rena bahwa no matter what happen di sekolah atau di lingkungan tempat dia bergaul nanti.
Dia harus bisa speak up untuk diri.

Kalau dia dibully, dia harus berani bicara sama sekolah atau sama orang tuanya.
Jadi kita tahu hal apa yang harus kita lakukan dan harus kita perbuat untuk mengatasi semua.
Karena gini, anak harus diajarkan untuk speak up.
Karena daripada dia mengalami masalah terus dia diem sendiri, itu akan lebih bahaya, Al.
Itu akan merusak dirinya dia sendiri dan banyak kan kasus anak-anak sekolah yang bunuh diri karena tidak terbuka sama.
itu akan lebih bahaya al
Itu yang kita hindari.
Saya juga udah mikirin itu sih, Ma.
Banyaklah pelajaran-pelajaran yang memang harus Rena mengerti juga sebenarnya kan.
Tapi kan balik lagi ya, masing-masing individu itu kan berbeda-beda.
Bisa menangkapnya seperti apa.
Ya jujur sih, dengan kondisi saya yang seperti ini, saya juga masih harus membaca Rena itu anaknya seperti apa.
Makanya ya saya cuma bisa bilang nggak ada kata selain kata sabar.
Tapi memang sabar dan ikhlas itu kan memang luas ya.
Yang paling susah kan itu.
Makanya ya mama bilang tadi speak up perlu, tapi mungkin ada tipe orang yang mungkin seperti Rena, tapi memang harus kuat juga gitu.
Kalau memang mau diem ya nggak apa-apa.

Tidak usah dibalas juga nggak masalah gitu. Cuman kan memang harus kuat dari dirinya juga.
Betul, itu sih memberikan kepercayaan diri ke seorang anak itu yang terpenting.
Jadi dia bisa menjaga dirinya dia sendiri.
Karena kan kita nggak 24 jam sama anak tersebut ya kan.
Oh ya, Andin juga tadi sempat bilang, katanya dari pihak sekolah juga katanya mau mengadakan mediasi.
Oh, good. Oh, jadi pihak sekolah udah mau.
Jadi orang tuanya si.
Temannya Rena ini mau dipertemukan sama.
Ya mungkin nggak tahu ya perwakilan antara saya atau Andin atau dua-duanya.
Iya, tapi itu bagus sih. At least sekolah aware dan juga care dengan masalah ini.
Dan memang mediasi itu adalah salah satu cara untuk ya itulah common ground bisa mempertemukan kedua belah pihak.
Tapi memang susah gampang sih raising the kids. Dan Mama yakin kamu sama Andin pasti bisa lah.
Untuk memberikan.
Cuman lucu aja sih anak umur segitu udah bisa.
Itu bukan, kalau bukan dari didikan orang tuanya yang salah.
Iya sih, betul. Nah, itulah makanya gunanya pendidikan dalam keluarga. Jadi sebelum kita keluar, the smallest, smallest, istilahnya tuh pelajaran terawal, termula adalah dari keluarga.
Askara ya?
Askara ya? Mana nih Askara? Askara lagi main sama Kiki kali ya sini ah. Oma kangen juga Askara, mana dia? Ala ala ala ala. Ala, abis dari mana sih? Kenapa? Ini cucu.
Tadi katanya mau nyariin papa, itu sama papa.
Kenapa dia
Mbak Andin di kamarnya Reina, Bu.
Oh, mau jalan.
Sama aku yuk.
Bu Kiki ke dapur dulu ya, Mas.
Mana? Udah biarin aja dia mungkin Jangan jauh-jauh ya.
Gimana sayang, Rena? Pada ngantuk ini. Kan kita mau bobo bareng kan ya? Iya, aku sama
Cuma mengingatkan ada hal-hal yang perlu kamu penuhi juga sebagai seorang suami terhadap istri.
Ini tadi kalau jadinya nasi hainam.
Pasti akan lebih bagus sebetulnya. Tapi rasanya pasti enak. Moga-moga. Ya, aku sebetulnya berharap.
Ini bisa jadi sesuatu yang romantis buat kita berdua. Ya, moga-moga ya.
Tapi romantis itu kan nggak dilihat dari makanannya, Pak. Tapi sama siapa kita duduk dan.
Sama siapa kita makan sama-sama. Iya betul. Betul. Ya, karena aku makannya sama kamu jadinya. Aduh, aduh, aduh.
Gitu. Jangan terlalu banyak dicampur. Oke. Ini kita ngomong mulu, kapan makannya kalau gitu? Iya.
Tadi katanya kamu mau nyuapin. Oke. Kamu ayamnya yang banyak ya, biar kamu cepat sembuh. Ya. Dan kalau makan ayam bisa.
Sembuh. Enggak, maksudnya makan yang banyak bisa cepat sembuh. Nggak gitu. Ini kenapa jadi Tunggu, tunggu, tunggu. Ini maksudnya kamu.
Mau romantis atau mau apa? Tujuannya romantis. Tapi kalau ngasih makan segede itu tadi nggak.
Romantis loh jatuhnya, sayang. Keselak. Ya. Ya udah, kecil aja deh, kecil ya. Kamu nggak mau nyobain dulu? Enggak usah.
Ini kan aku bikin buat mama. Hah? Pak, ini masih pantas nggak sih kayak gini, Pak? Orang kayak kita udah nggak pantas deh.
Suap-suapan. Loh, pantas dong.
Suap-suapan, saling sayang, romantis. Harusnya orang tuh semakin lama menikah, harusnya semakin.
Deket, semakin cinta. Kita akan jadi orang tua yang paling gaul dan paling cinta. Ya. Sayang. Sa? Sa? Lagi ngapain, Pama? Lagi.
Itu kan anak, ya biarin aja, harusnya ntar dia mencontoh.
Harusnya ntar semakin tua ya semakin dekat.
Udah, aku mau foto dulu sebentar.
Foto kita berdua.
Ajak tetangga.
Lupa di timer sebentar.
Terserah, apa mau ini aja?
Udah nyala nih.
Seneng sih ngeliat mama papa kayak begitu.
Mereka bahagia banget.
Sampai sekarang mereka masih bersama.
Rumah tangga gue hancur.
Hidup gue berantakan.
Yang bakalan nemenin gue.
Bahagia banget sih lo, Mbak.
Kebahagiaan lo sempurna banget.
dengan adanya suami dan anak anak lo
Kenapa kebahagiaan itu gak pernah berpihak ke gue?
Kenapa selalu ke lo sih, Mbak?
Oke nggak? Oke nggak hasilnya? Bagus.
Lagi ya? Oke.
Sini dong, Rena.
Coba nih Rena lihat tuh.
Dulu papa sering loh fotoin kita.
Jangankan foto.
Papa tuh suka ngevideoin.
Apalagi kalau ada kamera baru.
Ada yang mau foto?
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Askara mau main ke mana?
Aduh, mau nyamperin Miss Kiki ya?
Satu, dua, tiga.
Satu, dua, tiga.
satu dua tiga
Satu, dua, tiga.
Satu, dua, tiga.
Dung dung dung dung dung. Dung dung.
Dung dung dung dung.
Duh, gendong, gendong, gendong.
Semoga ingatan kamu segera kembali, Al. Dan semua momen ini kamu ingat.
Dan semua momen indah yang pernah terjadi.